Silahkan. Iya, terima kasih yang mulia.
Saudara Arief Patramawijaya minta izin di.
Sudah terlambat, minta cepat pula, belum disumpah pula.
Kok identitasnya beda-beda.
Baik, supaya untuk memenuhi ketentuan peraturan undang-undangan dimohon untuk mengucapkan sumpah dulu.
Akan dipandu Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur untuk saksi.
Bapak Dr. Arief Patrawijaya SHLLM.
Ikuti lapas sumpah ahli, lapas sumpah saksi yang akan saya tuntunkan menurut agama Islam.
Silakan di podium, Pak Patra.
Mau menjelaskan berkaitan dengan.
Kesalahan KPU dalam penetapan pasangan calon.
Berikutnya siapa nanti Pak Heru setelah ini?
Ya, Fit Andrison PhD yang mulia.
Yang mulia Hakim Konstitusi.
Para pemohon, kuasa pemohon.
Dan semua yang hadir di sini.
Untuk menjadi saksi dalam kapasitas saya selaku Koordinator Tim Pembela Demokrasi Indonesia Jilid 2.
Atau disingkat TPDI Jilid 2.
TPDI ini mendapat kuasa dari tiga orang aktivis yang konsisten punya mimpi negara demokrasi yang berkeadilan.
Petrus Haryanto, mantan aktivis Sekjen PRD 96 yang dipenjara karena memperjuangkan demokrasi.
Azwar Furgutyama, jurubicara Forum Kota.
Dan yang ketiga, Henry Tenri.
Oleh karenanya, pada waktu itu TPDI dan saya sendiri ya, bersedia untuk memberikan.
Bantuan hukum secara pro bono untuk mengadukan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh KPU.
Yang perlu kami jelaskan pada pokoknya adalah.
Bahwa dalam persidangan DKPP itu merupakan persidangan yang terlama sepanjang DKPP terbentuk.
Kami mendaftarkan bulan November, dibuka persidangan 4 kali, baru diputus Februari 2025.
Padahal kita tahu biasanya DKPP tidak lebih dari 2 minggu.
Yang mulia, bahwa dalam pengaduan itu.
Dkpp telah memutus perkara pada tanggal 5 Februari.
Sebelum saya sampaikan fakta persidangan dan keputusannya.
Izinkan kami menyampaikan satu kutipan dalam kesimpulan TPDI jilid 2.
Tanpa etika, manusia tidak mempunyai masa depan.
Artinya, tanpa etika manusia tidak bisa menjadi dirinya sendiri.
Etika menentukan pilihan dan tindakan serta menyarankan prioritas yang sulit.
Oleh karenanya, pada pengaduan ini telah dibuktikan sejumlah fakta.
Fakta persidangan yang pada.
Intinya DKPP memutuskan.
Kpu telah melanggar pasal 11 huruf A dan huruf C.
Pasal 15 huruf C dan pasal 19 huruf A Peraturan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Sehubungan dengan pendaftaran dan pencalonan.
Sebagai calon wakil presiden dalam pemilu tahun 2024.
Memeriksa etika. Namun isi pasalnya.
Saya bacakan pasal 11, KPU tidak melakukan tindakan yang secara tegas diperintahkan oleh.
Undang-undang. Itu inti pelanggaran di pasal 11.
KPU tidak melakukan tindakan yang mentaati prosedur yang telah ditetapkan dalam peraturan perundang undangan.
Itu adalah isi pasal 11 huruf A dan huruf C.
DKPP juga memutus KPU melanggar pasal 15 huruf C yang menyatakan bahwa semestinya KPU dalam melaksanakan tugas dan jabatannya harus didasarkan dalam Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia, undang-undang dan peraturan yang khusus menyelenggarakan pemilu.
Inilah yang dilanggar oleh KPU.

Kepada Saudara Hasyim Asy'ari selaku teradu satu pada waktu itu.
Yang ketiga, menjatuhkan sanksi peringatan keras kepada semua anggota KPU.
Terakhir yang mulia saya sampaikan.
Kalau saja KPU dalam persidangan itu ahli menyampaikan.
Yang diajukan di bawah sumpah.
Kalau saja KPU tidak melanggar pasal-pasal yang disebut tadi.
Pasal 15 huruf C, pasal 19 huruf A.
Maka tentu saja saudara Gibran Rakabuming Raka tidak akan lolos dalam verifikasi.
Dan ditetapkan sebagai calon wakil presiden dalam pemilu tahun 2004.
Pak Putra, itu sudah pendapat yang terakhir itu.
Mohon dikesampingkan, saya tutup dengan perkataan terima kasih atas kesempatan yang diberikan yang mulia.
Mudah mudahan apa yang kami sampaikan sebagai saksi dapat bermanfaat.
Bapak tetap di situ, barangkali ada pertanyaan dari.
Tadi saksi telah menjelaskan dan mengutip berbagai macam peraturan ya.
Pasal-pasal yang disebutkan itu secara norma.
Yang ingin saya tanyakan tadi juga menyebutkan mengabulkan sebagian dari permohonan yang diajukan oleh saksi.
Apa tindakan yang dimasukkan di dalam norma norma yang disebutkan tadi?
Terus apa juga yang dimaksudkan sebagian yang dikabulkan tadi seperti itu.
Terus yang kedua, saya ingin mendapat gambaran.
Karena kita tentunya tidak mengikuti persidangan yang ada di DKPP tersebut.
Apakah saksi bisa menggambarkan proses persidangan di KPP itu sendiri?
Tadi saksi menyatakan tidak hanya sekedar persoalan etik seperti itu.
Tapi menggambarkan bagaimana proses persidangan itu.
Dan tentunya menghadirkan berbagai macam pihak.
Termasuk dari pihak Dirjen Perundang Undangan.
Apa pandangan dan pendapat
Pendapat pada waktu disampaikan di persidangan itu.
Apa pandangan dan pendapat yang dikemukakan oleh Dirjen Perundang-undangan Kumham?
Pada waktu persidangan di DKPP itu menyangkut tentang PKPU yang pertama maupun PKPU yang kedua.
Saya ingin tahu, saudara saksi, apakah di dalam proses di DKPP itu juga dibahas?
Bahwa seluruh pelanggaran yang tadi dimaksudkan oleh kode etik perilaku penyelenggara pemilu itu.
Juga berkaitan dengan azas dan prinsip, azas pemilu dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Apakah juga dibahas seperti itu dan berkaitan dengan hal itu? Terima kasih.
Majelis kepada saudara saksi.
Berdasarkan perkara yang saudara saksi ikuti dan sampai kepada putusan DKPP, pertanyaan adalah.
Apakah dalam putusan DKPP tersebut KPU dinyatakan tindakannya tetap sah dalam menetapkan Gibran?
Atau tindakan KPU menetapkan Gibran dianggap tidak sah. Terima kasih.
Yang diketahui ya Pak Patra. Kemudian dari pihak terkait?
Saudara saksi, setelah DKPP menjatuhkan sanksi peringatan keras terakhir kepada Saudara Hasyim Asy'ari, Ketua KPU.
Apakah fakta yang terjadi kemudian KPU membatalkan pencalonan Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka atau tidak?
Cukup dari baik dari hakim.
Cukup, silahkan Pak Patra dijawab singkat singkat saja.
Menjawab pertanyaan kuasa pemohon, apa maksud dari dikabulkan sebagian?
Yang mulia, kami pada waktu permohonan.

Antara lain ya, minta dikoreksi produk dari KPU.
Karena kami teringat itu pernah dilakukan oleh DKPP pada saat di bawah Prof. Jimli.
Kami juga minta KPU anggotanya ini.
Karena melanggar tadi diberhentikan secara permanen.
Karena pada waktu DKPP dipimpin oleh Pak Muhammad itu juga dikabulkan.
Nah, yang dikabulkan sebagian hanya dinyatakan bahwa KPU ini telah melanggar pasal yang disebutkan tadi.
Dan diberi peringatan keras terakhir.
Yang kedua, proses persidangan DKPP memanggil Bawaslu.
DKPP memanggil juga Dirjen Peraturan Perundang-undangan.
Pada saat persidangan jelas Bawaslu menyampaikan.
Dalam proses verifikasi, Bawaslu tidak dapat melakukan pengawasan.
Karena sistem silonnya tidak dapat diakses.
Begitu juga waktu Dirjen DKPP dihadirkan.
Fakta persidangan bisa dibuka dalam putusan tanggal 5 tadi.
Pernah KPU mengirimkan surat untuk perubahan peraturan KPU.
Setelah tanggal 16 Oktober.
Lalu oleh Dirjen PP dikembalikan yang mulia.
Eh, nggak bisa begini KPU.
Masa langsung minta draftnya diubah dan disahkan?
Harus konsultasi dulu kepada DPR.
Maka dikembalikan nih sama Pak Hasim.
Proses itu baru dijalankan setelah 7 hari.
Barulah ketemu tanggal 3 November.
Itu diterbitkan peraturan KPU nomor 23.
Jadi peraturan mana yang diminta untuk diubah itu majelis?
Tadi ada disebutkan oleh saksi.
Peraturannya dimintaan KPU untuk diubah.
Pada waktu KPU ini menerima berkas.
Bawaslu menyatakan dalam persidangan.
Mereka menggunakan pedoman pengawasannya.
Dengan menggunakan peraturan nomor 19.
Berdasarkan peraturan nomor 19 tahun 2022.
Syarat capres dan syarat cawapres itu.
Harus paling rendah 40 tahun.
Tolong ini saya mau ubah yang mulia.
Nggak bisa, harus konsultasi ke DPR dulu.
Oke, yang pertanyaan Pak Yani satu lagi.
Yang kedua, ini terkait dengan.
Yang dilanggar oleh KPU ini.
Tentu saja asas profesional dan asas.
Menjamin ketidakpastian Pak Bambang.
Jadi KPU ini waktu bekerja.
Silakan kuasa pemohon mengecek peraturan.
Apakah yang menyatakan tidak sah?
Ya, seperti saya sampaikan.
Di dalam putusannya hanya dikabulkan sebagian.
Jadi DKPP tegas menyatakan bahwa.
Pak Hasyim Asyari dan anggotanya semua itu.
Diberi teguran keras terakhir.
Di luar itu nggak ada putusan DKPP.
Makanya diajukan ke PT UN atau di sini mungkin.
Fakta apakah KPU membatalkan ya.
Di dalam putusan DKPP tidak ada.
Amar putusan yang lain-lain.
Ya sudah, itu terus diulang-ulang.
Dan kami juga ada dalam peristiwa itu.
Tidak usah, nanti Bapak punya instrumen untuk mengkanter itu.
Kalau ada kekurangan saya juga mohon maaf.
Kalau ada kebenaran semua datang dari Allah Subhanahu wa taala.